Meikarta Drift Session 2021 diadakan di Meikarta, Bekasi, Jawa Barat pada Sabtu dan Minggu, 27 hingga 28 November 2021.
Lomba diikuti 31 drifter nasional.
Meikarta Drift Session diikuti oleh 31 drifter nasional yang terdiri dari 3 pro, 19 rookie, 7 drift star, dan 2 novice.
Kompetisi ini adalah drifting yang masuk dalam kategori kejuaraan klub yang dilaksanakan sepenuhnya berdasarkan International Sporting Code, peraturan FIA, dan peraturan Ikatan Motor Indonesia.
Kompetisi ini diawali dengan sesi latihan resmi pada Sabtu 27 November 2021 dan dilanjutkan dengan sesi kualifikasi.
Dan pada Minggu 28 November 2021 ialah sesi tandem di mana drifter dari masing-masing kategori akan berkompetisi.
Untuk memperebutkan juara.
Kejuaraan ini mampu menarik perhatian warga untuk menonton secara langsung.
Penyelenggaraan driftingnya ini udah cukup baik ya dari semua panitianya dan tempatnya juga udah cukup baik.
Mungkin ke depannya biar lebih banyak track aja kali ya, untuk biar pembalap-pembalap ini punya tempat lah untuk mereka latihan.
Dalam Meikarta Drift Session 2022.
Emmanuel Amandio, drifter nasional dari tim LFN berhasil meraih juara satu.
Kemarin kita punya masalah selesai di mobil, terus kita keep up sama setup, dan ya puji Tuhan sekarang kita bisa ngeraih nomor 1.
Udah bagus, semua udah aman. Nah, penataannya juga udah sempurna, jadi saya harap bisa ada selalu event-event kayak gini.
Target mungkin ke depannya?
Kita coba untuk keep up dengan posisi yang sama.
Di tahun depan.
Biar.
Manuel berhasil unggul dari finalis lainnya, yaitu Ardi Prabaswara Wijaya yang berhasil menduduki peringkat kedua.
Reza Siregar, Angga Cita Kesuma, Bekasi, Jawa Barat.